Bagi-bagi, apalagi sama lu. Good morning, cuy. Kayaknya ada yang lagi happy nih, cuy. Iya, John. Nih, si Pur. Bilangin ke dia.
Jangan berlebihan kalau happy.
Takut konslet kayak kemarin.
Itu dia, Be.
Mau ke kontrakan ngambil kunci.
Bagaimana sih lu?
Kan gue udah bilang gue mau pulang.
Ya, udah nanggung be.
Besok kan Din udah mulai dagang.
Nih Andin udah beli nih.
Gerobaknya ntar sore diantar.
Jadi lo nyuruh gua pulang.
Cuma mau ngasih tahu itu doang.
Tis, temen lu kenapa?
Saya juga nggak tahu, Po.
Jadi mak lo nyuruh tuh duit.
Dibeliin emas.
Jangan emas dah, nyimpennya ribet.
Tati juga udah bilang gitu ke emak.
Ya, apa ya?
Ngomongin emak ya?
Tati udah ngomong belum sama lo?
Pasti lu kagak setuju kan?
Bukannya nggak setuju, Mak.
Berarti lu kagak setuju. Bang, Mak, pantes gak?
Cepet banget sembuhnya, Pur.
alah kok yang lebih
Bang Ojak.
Percuma gue ngebut dong.
Mau tahu aja.
Apa mau tahu?
Saya nggak mau tahu.
Kalau anak ayam nggak segede gini, Kang.
Terus anak apa?
Tapi udah ABG.
Terus buat apa?

Muna itu apa, Pur?
Tadi aja pas gue tawarin.
Lu mau tahu aja.
Apa mau tahu banget?
Terus lu jawab.
Nggak mau tahu.
Sekarang giliran gue liatin HP.
Kalau lihat kamu sudah mesem mesem sendiri.
Itu tandanya gue lagi bahagia.
Kalau lagi bahagia itu dibagi bagi sama temen.
Untuk kebahagiaan yang satu ini.
Kayaknya ada yang lagi happy nih, cuy.
Nih, si Pur.
Bilangin ke dia.
Jangan berlebihan kalau happy.
Takut konslet kayak kemarin.
Pok Mumun, lihat.
Nih. Bukan muka.
Ayam lu jual.
100 buat.
Gak ada apa-apa.
Tahu warung makan deket sini nggak?
Neng orang baru ya?
Iya, baru pindahan hari ini.
Nama saya Ineke, bukan Bagus.
Warung makan deket sini.
Oh, warung Pak Mumun.
Dari sini, Neng lurus, terus belok ke kiri, terus ke kanan.
Kira-kira 100 meter dari situ sebelah kanan.
Mas mau nganter?
Tapi jangan panggil Mas.
Di sini, Neng.
Ongkosnya pas aja, Neng.
Ribu. Nggak ada, coba dicari dulu.
Siapa tahu ada.
Ada, Neng, ternyata.
1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 10.000.